Jangan-jangan si Bobby langsung ngerti maksud gue.
Itu seperti soto babat tanpa mecin.
Jadi kurang gurih gitu kan.
Kayaknya nggak bisa deh, Roman.
Soalnya kan mama sama bapaknya kan lagi di Jakarta.
Jadi dia ngumpul sama keluarganya lah.
Siapa tahu aja Roman bisa.
Kan Bobby belum coba. Ayo dong, Bob.
Aku itu gak kayak Darren yang mikirin sahabatnya.
Kamu itu prioritas buat aku.
Ini yang aku mau.
Pacar yang nomor satuin aku.
Yang lebih milih aku daripada sahabat-sahabatnya.
Aku tetap ngerasa gak nyaman ya sama Rey.
Kita mau makan di mana nih? Peluk dulu. Peluk dulu. Iya, ya udah yuk jalan.
Aku
Kamu udah sadar?
Kemarin kamu pingsan.
Untung ada Samuel.
Dia yang bantu kamu dibawa ke rumah sakit.
Ya udah deh.
Kalau gitu saya sekalian pamit.
Tante sekali lagi ngucapin terima kasih banyak ya.
Iya, sama-sama.
kamu mau balik
Sam, lo mau balik?
Ya lagian sekarang kan udah malam.
Yaudah, Tante.
Saya balik ya.
Gara-gara ibu kamu jadi kesiksa kayak gini.
Yang salah kan di sini bukan ibu.
Dengan kejadian ini.
Ibu jadi sadar.
Ibu akan minta cerai sama bapak.
Mau minta cerai sama bapak.
Ibu lebih baik kehilangan laki-laki itu.
Daripada ibu harus kehilangan kamu.
Kamu anak ibu satu-satunya.
kamu masih anak
Hmm.
Ini makanannya enak banget.
Ke Uganda ketemu kembaran.
Kembarannya orangnya ramah.
Emang ini makan restoran, tapi cita rasa rumah.
Aduh, kakak di rumah nih makanan kayak buatan nyokap gua.
Habis deh uang saku gue.
Tapi tenang, Susan, tenang.
Ini semua demi mendapatkan Roman.
Bobby, Susan kan udah traktir Bobby.
Ini udah traktir semuanya.
Bobby mau dong ngelakuin permintaan Susan.
Jadi kayak kuis dangdut gua nih.
Terus nanti Bobby ajakin Roman ke sini.
Kenapa harus Roman?
Jangan-jangan, jangan-jangan, jangan-jangan lo.
Aduh, jangan-jangan si Bobby langsung ngerti maksud gue.
Pasti kalau nggak ada gua tanpa Roman itu seperti soto babat tanpa mecin.
Jadi kurang gurih gitu kan.
Tapi kayaknya nggak bisa deh, Roman.
Soalnya kan mama.
Sama bapaknya kan lagi di Jakarta.
Jadi dia ngumpul sama keluarganya lah.
Siapa tahu aja Roman bisa.
Kan Bobby belum coba.
Juga sih.
Coba dulu deh.
Kalau misalnya kita nabung terlalu banyak, tabungannya berbunga.
Ini Bobby mau ngeluarin bunganya dulu nih.
Bobby izin ke belakang dulu dah.
Makan surabi bareng Pak Yogi.
Pasti lama deh ini si Bobby.
Lebih baik kita berangkat sekarang saja.
Sebelum jalanan juga macet.
Ya ke terminal lah, Pak.
Bukannya bapak sama mama juga sudah jadwalnya pulang hari ini?
Bapak tak jadi pulang hari ini.
Kenapa tak jadi, Pak?
Bapak ingin tinggal satu minggu lagi di sini.
Kenapa tiba-tiba Bapak berubah pikiran?
Yola itu menanti kita di kampung.
Amanlah si Yola itu.
Dia akan tinggal sama saudaramu di kampung.
Tapi Pak, Bapak mau ngapain seminggu di sini?
Terserah aku lah.
Mau satu minggu, mau satu bulan.
Apa kau tak suka Bapak tinggal di sini?
Mau kau usir bapak ya?
Enggak lah, Pak.
Kalau bapak masih mau tinggal di sini.
Nanti aku bilang sama ibu kos.
Minta kasur tambahan ya.
Terpaksalah aku batalkan kepulanganku ke Medan.
Aku harus mengawasi Roman.
Aku tak mau kalau perempuan-perempuan itu.
Bikin anakku jadi tak konsen belajar.
kamu gitu gituin dulu
Kaku banget sih.
Kakak yakin banget kamu bakal jadi anak yang baik.
Soalnya mamahnya juga baik.
Baik banget malah.
Aku gak sabar dia lahir.
Ya udah sekarang kamu cobain kentangnya.
Lagi pada di sini.
Tangan kamu kenapa?
Hah? Kenapa ini?
Gak apa-apa, Pak, cuma luka kecil doang.
Kecil apa sampai tiga jari kayak begitu?
Aduh, lagian kamu sih subuh-subuh pakai masak segala.
Kalau perlu apa-apa tinggal bilang sama Mbak Na.
Harusnya kamu itu seneng Wulan belajar masak, iya kan?
Kamu tuh gak usah berlebihan deh.
Tapi pagi ini Wulan itu punya seleksi turnamen voli putri.
Oh iya, aku hampir lupa.
Terus Paul gimana? Jadi ditawarin untuk jadi jurinya?
Ya jadilah, malah Papa sudah kosongin waktu Papa biar bisa jadi jurinya.
Ya udah kalau gitu, Papa doain aku semoga aku lulus seleksinya ya.
Kamu jangan sampai nggak lulus dong, sayang.
Malu-maluin ah jadi anak papa kalau nggak lulus.
Yaudah, Bi, kalau gitu aku siap-siap dulu.
Masukin ke buku lu ya.
Aku mau ke sekolah, Pak. Ada seleksi bola voli di situ.
Bapak sama mama istirahat aja di sini.
Hah? Buat apa, Pak? Tak usah lah, Bapak sini saja.
Aku bilang ikut. Aku mau lihat cara seleksi tim voli sekolahmu itu.
Tunggu ya. Bapak bilang mama dulu.
Kok bokap gue jadi kepo gini sih?
Ternyata seorang Wulandari bisa masak juga.
Juga.
Masak kentang goreng untuk pertama kalinya dalam hidup gue.
Berarti sekarang udah dua masakan yang udah gue bisa.
Pertama martabak mie, dan sekarang kentang goreng. Yes.
Nyampe sekolah gue bakalan langsung nyari Roman.
Dan gue bakalan kasih.
Dia bakal komen apa ya?
Kau lagi rupanya.
Yang lain.